Dia yang sudah menjebak kamu.
Dan ingin membunuh kamu, Sinta.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Mulai saat ini.
Aku akan selalu ada di sisi kamu, Sinta.
Aku gak akan biarin kamu sendirian.
Kamu jangan melakukan sesuatu.
Hanya untuk seseorang yang sudah pergi.
Hiduplah kamu berbahagia.
Dengan orang yang masih hidup.
Carilah adik kamu.
Dan hiduplah berbahagia dengan
Aku masih hidup, Bunda.
Bunda harus.
Tidak melihat.
aku gak punya siapa siapa
Aku masih hidup.
Pasti Bunda yang menyelamatkan aku.
Carilah adik kamu dan hiduplah berbahagia dengannya.
Kakak pasti akan mencarimu.
Kak Sinta ke mana ya?
Semoga saja Rama bisa nemuin Sinta ya.
Kak Sinta. Kak, duduk, Kak, duduk, Kak.
Kak Sinta kenapa, Kak?
Kak, tadi tuh Kak Rama nyariin kakak.
Malah katanya Kak Rama sampai mau pulang segala ke rumahnya.
unlike ini ghast terbaik
Bangun, Bangun.
Dia harus dikasih pelajaran, Mam.
Gua akan masukkan dia ke penjara. Rama, udah.
Tempatmu bukan di
Sinta, kamu baik-baik aja.
Iya, aku baik-baik aja kok.
Syukurlah kalau kamu baik-baik.
Aku udah memberikan pelajaran sama orang yang menipu kamu, Sinta.
Sekarang kamu di mana?
Tadi aku kecelakaan, Ram.
Sinta masih hidup.
Tapi aku gak apa-apa.
Aku udah buat kamu khawatir.
Sekarang kamu di mana?
Sekarang aku di warungnya Pak Asep.
Kamu gak usah ke mana-mana.
Aku sekarang ke sana.
Kalau sampai ada apa-apa sama Sinta.
Aku habisin kamu, Nagraj. Udah.
Ayah, ayah, ayo sini aku bantu ayah. Ayah.
Sinta yakin gak mau periksa ke dokter?
Gak apa-apa kok, Wi.
Lagian gak ada yang sakit serius kok.
Aku baik-baik aja.
Benar nggak apa-apa.
Aku pikir aku udah kehilangan kamu, Sinta.
Aku takut kehilangan kamu, Sinta. Aku gak mau kehilangan kamu.
Kamu baik-baik aja kan?
Aku baik-baik aja, Rama.
Untuk semuanya, Rama.
Aku yang harus minta maaf sama kamu.
Udah membawa penjahat masuk rumahku.
Dan dia ingin membunuh kamu, Sinta.
Dia yang sudah menjebak kamu.
Dan ingin membunuh kamu, Sinta.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Mulai saat ini.
Aku akan selalu ada di sisi kamu, Sinta.
Aku gak akan biarin kamu sendirian.